Badan Nasional Penanggulangan Terorisme menyatakan Agus Sujanto, pelaku peledakan bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar, Kota Bandung, Jawa Barat, tidak sendiri melakukan aksinya.
BNPT saat ini tengah mendalami kelompok yang diduga memberi bantuan terhadap aksi terorisme yang terjadi di Polsek Astana Anyar Rabu pagi.
Deputi 2 Bidang Penindakan dan Pembinaan Kemampuan BNPT Irjen Ibnu Suhendra menyebut pelaku dipastikan masuk jaringan teroris Jamaah Ansarut Daulah.
Menurutnya, pelaku sebelumnya juga sempat terlibat aksi peledakan bom panci di Kota Bandung tahun 2017.
Hasil pendalaman BNPT menunjukkan kebencian kepada pemerintah dan pihak kepolisian menjadi motif utama peledakan bom bunuh diri pada Rabu 7 Desember kemarin.
Jadi dilihat dari motif bahwa kelompok ini adalah pengen melakukan penyerangan kepada aparat kepolisian.
Di mana mereka boleh.
Pelaku ini melakukan serangan dengan sasaran adalah anggota Polri kita yang sedang melaksanakan apel pagi dengan tujuan atau motivasinya adalah untuk supaya anggota kita lebih banyak korban.